debu material itu debu pasir
Badai. Debu, material itu debu pasir. Lahan pertanian. Kan banyak lahan kosong di atas. Akibat peristiwa ini, jalur lalu lintas dari Kota Batu menuju Kabupaten Mojokerto ditutup.
Polisi melakukan penjagaan agar tak ada yang menerobos lantaran kondisi yang membahayakan pengendara.
Dihimbau tidak naik ke atas.
Mengingat situasi sekarang, angin sedang dan memuat material baik debu maupun pasir.
Jadi harapan kami dengan himbauan yang di atas, masyarakat pengguna R2 utamanya itu tidak akan terjadi kecelakaan.
Hingga Minggu siang, petugas gabungan dari TNI.
Polri, dan BPBD masih bersiaga untuk mengantisipasi kondisi angin yang masih terjadi.
Sementara itu, Gunung Merapi di perbatasan Daerah Istimewa Yogyakarta dan Jawa Tengah kembali erupsi.
Letusan terjadi pada Minggu jam 10 lebih 46 waktu Indonesia Barat.
Dalam rilis resmi Balai Penyelidikan dan Pengembangan Teknologi Kebencanaan Geologi atau BPPTKG Yogyakarta.
Letusan terjadi selama 155 detik.
Kolom letusan teramati setinggi 1000 meter atau lebih rendah dari dua letusan sebelumnya.
Dalam 2 hari terakhir, Gunung Merapi memang mengalami peningkatan aktivitas kegempaan.
Berupa gempa multifase dan gempa guguran.
Status Merapi kini masih berada di level 2 atau waspada.